Gavin, mana surat pengalihan hartanya?
Ini surat pengalihan hartanya.
Akhirnya semua harta warisannya Pak Parto jatuh ke tangan kita.
Aduh, panik banget sih mukanya.
Jangan panik gitu dong.
Aku kan juga seorang ibu.
Jadi aku tahulah gimana perasaan kamu.
Itu kan kayak suaranya Kak Reina.
Apa mungkin dia tahu kalau aku ada di sini?
Kamu sengaja kan ngelacak telepon ini biar mereka semua bisa nemuin aku?
Sekarang terserah aku mau apain Syifa.
Atau aku ceburin Syifa sekarang ya?
Aku kurung Syifa dulu aja di dalam toilet.
Cynthia, Cynthia, Cynthia!
Kamu tunggu di sini ya. Kamu tunggu di sini.
Aduh, mereka udah deket sini lagi.
Aduh, aduh, ya ampun.
Kalau kamu nangis, nanti mereka semua denger.
Nanti rencana Mama semuanya berantakan.
Jadi diam ya sayang ya.
Itu suara tangisannya Avicii atau Syifa?
Kita dobrak aja pintunya.
Aku harus lewat pintu belakang.
Bella? Bella, Syifa udah sama aku dan Iko. Dia baik-baik aja kok. Terima kasih ya Allah.
Kau telah menolong anakku. Bella, kamu tolong kasih tahu Afif ya kalau Syifa udah ketemu. Iya, Kak.
Kamu baik-baik aja, Nak. Kak Raina, Kak Raina lihat Cynthia nggak di sana? Cynthia? Enggak, Bella, aku nggak ngeliat dia. Kayaknya dia udah
Kabur. Tapi tadi aku dengar suara Avicii nangis. Syifa, Syifa. Syifa sayang, kamu udah makan belum?
Nak? Belum, Ma, aku lapar. Ya Allah, kasihan banget kamu. Bella, kamu tenang aja ya. Syifa aman kok sama aku.
Makasih, Kak Raina. Makasih juga ya, Kak Iko. Iya, sama-sama.
Mereka berhasil menemukan Syifa.
Apa yang mereka rencanakan sekarang?
Gimana sih Cynthia sama Gavin? Kacau. Aku harus menghubungi Gavin dan Cynthia.
Diangkat lagi sama Kevin.
Aku coba telepon Cynthia aja.
Aku paling benci kalau keadaan kayak gini.
Aku nggak bisa mengontrol situasi.
Atur gerak-gerik mereka.
Afif.
Apa kamu sudah bawa?
Yang aku minta.
Kamu kasih dulu.
Lalu aku akan kasih tahu di mana Syifa.
Kalau terjadi sesuatu sama anak aku.
Akan ku cari kau sampai ke ujung dunia.
Terserah kamu mau ancam aku apa.
Kamu serahin dulu.
Kena kamu sekarang, Afif.
Kamu tenang dulu, Afif.
Yang paling penting sekarang adalah.
Kamu jangan sampai ngikutin aku.
Di mana kamu bisa menjemput Syifa.
Gak begini perjanjiannya.
Kalau sampai Cynthia nggak dapat kabar dari aku.
Itu berarti Syifa akan ditenggelamkan di dalam bathtub.
Lebih baik kamu membiarkan aku pergi.
Dan aku kabari Cynthia.
Aku kasih tahu sama kamu ya.
Kalau terjadi sesuatu sama anak.
Aku akan.
Hancurin hidup kamu.
Terima kasih atas hartanya.
Sayang, biar aku yang.
di merger labar habis s go semangat
Alhamdulillah keadaan Syifa baik-baik.
Aja Afif. Alhamdulillah. Iya, Kak.
Aku segera pulang.
Afif, kita kan udah mendapatkan Syifa.
Jadi kamu jangan memberikan apa pun sama Cynthia.
Kak, soal itu aku nggak peduli.
Aku nggak peduli apa yang didapatkan sama Cynthia dan juga Gavin.
Aku nggak peduli.
Yang terpenting sekarang adalah Siva udah selamat.
Dan aku ingin kakak segera mempertemukan Syifa dengan Bella.
Kakak pulang sekarang ya.
Aku nggak peduli dengan semuanya.
Jadi lo udah ngasih semua harta surat berharga lo kepada Cynthia?
Dan menggantinya atas nama dia.
Aku gak peduli soal itu.
Yang terpenting sekarang adalah anak aku selamat.
Dan dia dalam kondisi yang baik-baik saja.
Kak Raina gak usah pusing masalah itu.
Gavin, mana surat pengalihan hartanya?
Ini surat pengalihan hartanya.
Akhirnya semua harta warisannya Pak Parto jatuh ke tangan kita.
Apa yang harus kulakukan sekarang?
Mereka udah berhasil mendapatkan Syifa.
Aku harus memikirkan rencana baru.
Diangkat lagi.
Sama aja kayak Kevin sama Cynthia.
Tak bisa diandalkan.